Anda tentu tak asing dengan makanan tradisional klepon.
Namun bagaimana jadinya bila rasa klepon yang khas ini ada di sebuah sajian minuman?
Seperti yang diciptakan barista asal Sidoarjo, Jawa Timur.
Kopi klepon yang tercipta dari perpaduan kopi robusta, susu, gula aren hingga sari pandan.
Mampu menciptakan rasa kopi yang unik, serasa sedang menikmati kue tradisional klepon.
Kopi klepon yang dapat disajikan dalam keadaan dingin atau panas ini.
Menjadi primadona tersendiri bagi para penikmat kopi.
Antar kopi, susu, sama gula arennya itu padu.
Itu filosofi orang gimana ya, saling memberi dan menerima.
Di situlah tercipta rasa yang tidak bisa digambarkan tadi.
Lia Zain, sang barista, menciptakan kopi klepon untuk dapat melestarikan rasa makanan tradisional klepon pada minuman kopi.
Klepon ini kan sudah kita kenal dengan makanan tradisional kita yang cukup familiar ya Mas ya.
Jadi saya pengen ngangkat sih kopi ini identik dengan Indonesia, dengan tradisional Indonesia.
Tidak hanya sekedar kopi dengan gula aren, tapi harus ada aroma-aroma yang mengingatkan kita dengan
Indonesia yang sesungguhnya.
Untuk dapat menikmati sensasi rasa dari kopi klepon ini, Anda cukup membayarnya dengan harga Rp24.000 saja.